Kali ini saya akan mencoba transportasi laut, menyusuri laut dan juga sungai menggunakan kapal motor di belakang saya ini.
Ada pikiran seperti itu gak sih ngikutin kayak, kayaknya gue pengen langsung ke kontrak bareng tim IBL nih.